Inilah kolam renang Tirta Krida di kawasan Landasan Udara Angkatan Laut atau Lanudal, Surabaya.
Di sinilah lokasi munculnya gelombang mirip ombak setinggi 1 meter yang videonya viral di media.
Sosial. Beberapa warganet di media sosial mengkaitkan munculnya gelombang di kolam ini.
Dengan gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah. Komandan Lanudal Surabaya mengatakan, gelombang
Terjadi di kolam saat menjelang tutup pada Jumat sore 28 September sekitar pukul 16.00 waktu.
Indonesia Barat. Gelombang terjadi selama beberapa menit. Dia menyatakan tidak ada rekayasa dalam video itu. Sebenarnya antara
Yang tercipta di kolam renang itu bukan rekayasa dari alat apa pun, ya. Dan kolam renang ini pun tidak memiliki yang namanya.
Alat pembuat gelombang atau pembuat arus kita tidak ada. Adapun alat manual adalah
Kalau sirkulasi air memberi obat untuk menjernihkan air kolam seperti biasa. Tidak ada itu alat lain untuk.
Sarana latihan, karena ini kolam renangnya tentara, punya alat ini, punya tidak ada. Video dibuat oleh Iksan.
Zainuddin, pengurus kolam. Iksan mengaku tidak menyebarkan video itu dan tidak menyangka videonya.
Akan viral, apalagi dikaitkan dengan gempa dan tsunami di Palu. Selama saya di sini, yang saya tahu.
Selama ada gempa, pasti air itu gerak. Gempa di Indonesia, Pak, ya. Terutama kalau ada tsunami, pasti di atas 1 meter. Kalau
Kalau gempanya di atas, di bawah 6, hanya ombak aja, setengah keramik itu, keramik kolam itu.
Sementara itu, dalam rilisnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda, Jawa Timur.
Menyebut tidak tercatat adanya aktivitas kegempaan di wilayah Surabaya dan sekitarnya pada Jumat sore.
Karena itu, peneliti geologi Institut Teknologi 10 November Surabaya mengatakan, gelombang yang
Muncul di kolam renang Tirta Krida tidak logis. Jadi memang di beberapa tempat kejadian itu seperti di
Nepal, di Jepang kemarin pada waktu ada gempa memang ada kolam yang kocak-kocak seperti itu.
Nah, itu kan jelas karena ada gempa, ada datanya, ada seismografnya. Nah, di sini di kolam yang ada di Juanda ini.
Kolam renang Tirta Krida dibangun pada pertengahan tahun 90-an. Fungsi utamanya adalah sebagai tempat
Latihan para siswa Akademi TNI Angkatan Laut, namun kolam ini juga dibuka untuk umum.